Seorang pria menyerang rombongan penagih hutang yang hendak menarik mobilnya yang diduga.
Menunggak pada Selasa siang. Ia mengambil kunci roda yang tersimpan di pintu mobil dan menyerang.
Penagih utang tersebut hingga salah satu di antaranya terkena kunci roda dan menderita.
Luka robek di bagian kepala. Korban kemudian dilarikan ke rumah sakit oleh teman-temannya.
Untuk mendapat perawatan. Awalnya, korban bersama rombongannya bermaksud menarik mobil pria yang
Diduga menunggak pembayaran itu. Namun tak merasa memiliki mobil karena meminjam dari temannya, ia
Tidak mau menyerahkan mobil tersebut. Korban mengakui pihaknya melakukan penarikan dengan
Tidak sopan dan memaksa mengambil kunci kontak mobil sehingga pria itu menyerang.
Rombongan penagih utang yang lebih dari 5 orang. Sebentar Mas, kami cuma butuh berapa.
Menit be. Ingin nyocok ke ini.
Surat data kami kan lengkap, ada surat dari pihak leasingnya ada. Nah, begitu dia itu enggak.
Ajak ngomong baik-baik kan. Ya, langsung kami ini tarik ke kuncinya itu kan, bukan.
Dirampas bukan. Nah, di dari kuncinya itu.
Tidak senang, langsung buka pintu.

Polrestabes Palembang. Kasus penganiayaan yang melibatkan
Seorang ketua RT terhadap seorang anak di Gowa, Sulawesi.
Rekaman CCTV tampak pelaku sengaja
Menabrakan kendaraannya kepada korban dan menganiaya korban. Sementara itu,
Peristiwa penganiayaan ini terjadi pada Minggu malam 11 September lalu. Orang tua korban yang marah karena
Anaknya dianiaya pun membawa korban ke Polres Gowa untuk melaporkan diri pada Senin 12 September.
Orang tua korban menuturkan sebelumnya anaknya terlibat cekcok dengan anak korban yang juga teman sepermainan korban.
Dia kan awalnya main sama anaknya, cuma anaknya itu kan apa ya istilahnya orang Makassar, patatoai begitu. Oh, anaknya patatoai.
Jadi kan ini anak saya lagi minum air gelas. Dia semprot-semprot itu anaknya.
Habis itu anak saya pulang, berapa lama kemudian dia kembali, dia jemput adiknya. Di situlah kejadian.
Oh, langsung bapaknya turun tangan.
Oh, berarti ini pemicunya anak-anak sesama anak-anak, kemudian orang tuanya masuk-masuk.
Pihak kepolisian pada Selasa siang menyebut saat ini kasus tersebut masih dalam proses penyelidikan.
Tentunya apa yang dilaporkan Ibu Siti inisial RHM selaku ibu korban.
Itu akan segera.
Kita tindak lanjuti. Tapi.
Pertengkaran antar anak memang kerap terjadi saat bermain.
Tugas mengimbau orang tua agar tidak ikut campur dalam masalah anak-anak.
Tim Liputan CNN Indonesia.